Tristan orangnya baik. Tapi kayaknya orang tuanya ada maksud nggak baik deh, Pi.
Maksud Karangga apa?
Lu pura-pura jatuh kalau gua tendang sekarang.
oh kok kalian ada di sini sih

Bang Sueb, Bang.
udah udah udah
Ada di sini sih?
Udah. Ya, mereka harus dikasih pelajaran, mereka harus.
Itu.
Aduh, udah. Ini ada apa sih? Mereka nyopet tas aku.
Kemarin nyulik, sekarang nyopet.
nggak bener bener ya
Jadi gue yang harus mukulin.
Aduh.
Siapa yang berantem, siapa yang pelukan. Makasih ya, Japri. Kalau bukan karena kamu, Bang Sulap sama Bang
Terus nggak ketangkep. Ah, Laura, itu semua kecil. Penjahat kayak gituan mah gampang. Ah, udah biasa. Ayang.
Jeffrey menaklukkan penjahat seperti itu. Yaudah, pulang dulu ya, dah. Ah, Laura, kayaknya badan
Aku semua pegel-pegel nih habis berantem. Kamu pulang nganterin aku ya. Aku ngeri patah di jalan.
Enggak, aku mau jalan-jalan sama pacar aku aja. Ya, ntar aku bisa pingsan nih. Ya, pulang sama aku ya. Aku jalan dua langkah.
Aja pingsan nih. Satu.
1,5. Ra, kamu anterin dia aja. Lagian dia kan udah nolongin kamu tadi. Tapi kamu
Ikut anterin. Ah, pingsan dah nih, pingsan dah nih, pingsan dah nih. Udah yuk, cepetan. Hah, gitu dong. Ayo.

Nanya-nanya lagi. Gue tuh kesel.
Rangga, tahu nggak? Masa dia nyuruh kamu yang nganterin aku pulang?
Udah ada janjian sama cewek lain.
Nggak mungkin tahu.
Gimana nggak mungkin, mungkin aja.
Namanya juga cowok.
Aku juga kayak begitu.
Kalau misalnya aku lagi nggak mau nganterin cewek aku?
Berarti aku ada janji sama cewek lain.
Udah, lupain aja si Rangga.
Ya. Hehe, kayaknya berhasil nih.
Gua harus ngambil langkah.
Biar nggak kehilangan Laura lagi.
Gara-gara lu sini, Bang. Aduh.
Duit sejuta masih disikat aja.
Abis dah tuh kita dibohongin sama si Kribo sarang tawon tuh.
Lu baru denger uang sejeti aja.
Mata lu udah melotot.
Ini salah lo.
Yang ngambil orderan siapa?
Jadi salah gue.
Salah nyak gue.
Ya, ini salah lu.
Percuma kita permak di salon.
Gak taunya bonyok-bonyok juga muka kita.
Institut Preman Dalam Negeri.
Kita itu harus kompak.
Ini salah lu semua.
Badan gua udah penyok-penyok gini.
Apa lu nggak ngeliat tadi gue dipukul sama si Rangga?
Sama Laura juga.
Aduh, kepala gue juga sakit nih, Bang. Aduh. Aduh.
Untung aja nih kepala nih buatan Allah.
Coba kalau buatan Jepang.
Retak nih pala gua nih.
Terus.
Harus nerima order apa?
Gali kubur, gali sumur.
Ini semua salah lu.
Gua bilangin sama gua lu, Bang.
Ada apa, Kak?
Tristan orangnya baik.
Tapi kayaknya orang tuanya ada maksud nggak baik deh, Pi.
Maksud Karangga apa?
Kamu inget nggak?
Kemarin mereka ngomongin masalah pernikahan kamu sama Tristan.
Menurut kakak itu aneh aja, Pi.
Mereka orang kaya yang punya anak satu-satunya.
Dan anaknya itu punya masa depan yang panjang menurut kakak.
Mereka malah nyuruh nikah cepet-cepet.
Apa itu nggak aneh?
Biasa aja deh, Kak, kayaknya.
Soalnya papanya Tristan sendiri juga nyuruh nikahnya sambil kuliah kok.
Karangga keberatan.
Kakak bukannya nggak setuju.
Kalian masih muda aja.
Banyak yang harus kalian raih.
Karangga sendiri juga mau nikah kan sama Laura?
Kamu tahu dari mana, Pi?
Ya ada lah, Kak.
Ya kalau kayak gitu.
Kenapa Karangga ngelarang Opi untuk nikah sama Tristan?
Karangga sendiri juga mau nikah kan sama Laura?
Ya jadi wajar aja.
Kenapa sih Karangga nggak ngerti maksud Opi?
Dan seharusnya Karangga nggak mau nikah sama Laura.
mau nikah sama laura
Kalau makan jangan buru-buru.
Emang kamu sekolahnya masuk jam berapa?
Ya jam 7 lah, Mam.
Ini sekarang kan masih jam 6.
Kalau kamu sampai sekolah,
Penjaga sekolah juga masih tidur.
Apa kamu mau tidur di sekolah?
Aku tuh mau temuin Rangga dulu.
Ngapain sih ketemu sama Rangga?
Aku harus mastiin kalau Rangga tuh.
Sayang sama aku atau enggak?
Aku mau kawin sama orang lain.

siapa itu rangga ahh